Oh, jadi gitu.
Lo terjatuh ke jurang gitu di sana.
Iya, tapi untungnya ada orang baik juga yang nolongin aku.
Dan alhamdulillahnya Mas Al juga cepat sekali nemuin akunya.
Oh iya, gue baru ingat.
Dari coffee shop sebelah kampus kita.
Biar lo cepet sembuh dan cepet ngajar lagi.
Halo, selamat siang.
Apa Anda ada di kantor sekarang?
Saya lagi di rumah. Kenapa?
Saya ingin ketemu karena ada yang ingin saya bicarakan.
Ada apa ini?
Apa saya bisa ke rumah Anda?
Kalau Nino ke sini dan membahas soal Reina adalah Nindi.
Dan Andin denger.
Bisa-bisa semuanya kebongkar.
Kebetulan saya mau keluar.
Kita ketemu di luar aja ya.
Kita ketemuan di Finland Cafe sejam lagi.
Oke, saya ke sana sekarang.
Kenapa jantung gue berdebar kencang?
Apakah semuanya akan terbongkar hari ini?
Rena sayang.
Oma mau nanya sesuatu ke kamu.
Apa, Ma? Iya, Rena.
Pernah naik mobil barang, terus mobilnya jalan, Rena ketakutan.
Kapan itu? Kok Rena gak cerita sama Oma?

Pas aku main sama Tante Frozen.
Aku sama Tante Frozen main petak umpet.
Terus aku disuruh ngumpet di mobil, tapi mobilnya jalan.
Untung aku ditolongin sama Om Dhani.
Oh, kasian cucu oma, kamu takut ya?
Ya udah sekarang udah aman ya.
Nggak boleh takut lagi ya sayang ya.
Lain kali kalau ada kejadian kayak gini, Rena cerita ya sama Oma ya.
Kenapa Randy dan Mirna gak cerita kemarin?
Dan kok bisa-bisanya Elsa sampai membiarkan Rena nyaris ke bawah mobil begitu?
Aku harus tanya sama Randy.
Ya baik, karena semuanya sudah hadir, kita langsung aja meetingnya ya.
Oke, ini dari analisa saya ternyata bagian ini.
Sebentar, saya angkat telepon dulu.
Halo, selamat siang Bu. Ada yang bisa saya bantu?
Iya, siang Randy. Saya mau tanya, kemarin kenapa kamu nggak laporan ke saya kalau Rena sempat kebawa mobil barang?
Itu bahaya sekali, Randy.
Saya nggak cerita ini karena saya takut bikin semuanya panik, Bu.
Tapi saya udah laporin ini ke Pak Al kok, Bu.
Rena itu tanggung jawab saya juga, Randy.
Apalagi kalau Aldebaran dan Andin tidak ada di rumah.
Lain kali apa pun yang terjadi sama Rena, kamu harus lapor sama saya.
Baik, Bu, saya mengerti.
Yaudah, lain kali kamu jangan lupa ya.
Mas Al kok pergi? Bukannya dia bilang dia mau di rumah aja. Dia pergi ke mana kok?
Dia nggak bilang-bilang sama.
Apa yang bisa Uya bantu?
Oh iya, aku mau nanya, itu Mas Al pergi ke mana ya?
Waduh, Pak Bos ke mana? Uya nggak tahu, Bu Andin.
Tugasnya cuma buka tutup gerbang aja.
Nggak tahu, Bu, sumpah.
Ya udah deh kalau gitu makasih ya.
Mas Al pergi ke mana sih?
Apa yang mau Anda bicarakan dengan saya?
Kalau sebenarnya Rena adalah anaknya Andin?
Dari mana Anda mendengar itu?
Ternyata benar, Elsa sudah bilang ke Nino.
Kenapa Elsa ngelakuin itu?
Bukannya dia yang minta supaya gue gak bongkar kalau anak Andin masih hidup.
Rena adalah anak Andi.
Apakah Andin tahu?
Kalau Rena adalah anaknya Andin?
Atau jangan-jangan Anda menyembunyikan ini dari Andin?
Sama seperti Anda menyembunyikan kebohongan.
Kalau kenyataannya Anda adalah kakaknya Roy.
Sudah tidak ada kebohongan lagi antara saya dan Andin.
Kalau gitu jawab dengan jujur.
Anda memutuskan untuk mengadopsi Rena dari panti asuhan.
Apakah alasannya karena Rena adalah anaknya Roy?
Dan kalaupun suatu hari nanti gue harus pastikan jati diri Reina.
Biar gue yang pastikan sendiri.
Kenapa Anda menanyakan itu?
Bukannya sudah jelas?
Makanya Anda menceraikan Andin.
Bukan begitu kan?
Dulu memang saya berpikiran seperti itu.
Tapi saya tidak pernah membuktikannya.
Sekarang saya ingin membuktikan.
Kalau sebenarnya Rena adalah anak dari Andin dan juga Roy.
Atau justru anak kandung saya sendiri.

Baik.
Kenapa Anda menanyakan itu?
Bukannya sudah jelas?
Makanya Anda menceraikan Andin.
Bukan begitu kan?
Dulu memang saya berpikiran seperti itu.
Tapi saya tidak pernah membuktikannya.
Sekarang saya ingin membuktikan.
Apa betul?
Kalau sebenarnya Rena adalah anak dari Andin dan juga Roy.
Atau justru anak kandung saya sendiri.
Ada yang lucu.
Untuk apa saya memperjuangkan Reina seperti ini?
Kalau memang Rena bukan bagian dari keluarga saya.
Untuk apa?
Bukti apa yang bisa memperkuat pernyataan?
Anda.
apakah anda sudah melakukan tes

Dan itu sudah saya lakukan.

Arena memang cocok dengan adik saya.
Aldebaran terlihat begitu yakin.
Tapi entah kenapa, hati kecil aku ini seperti tidak bisa menerima kata-katanya.
Boleh saya lihat bukti tes DNA itu?
Apa Anda punya?
Nanti bisa saya telepon Randy, suruh Randy untuk menghubungi Anda.
Masih ada yang mau dibahas?
Kalau tidak, saya mau pergi.
Kalau sebenarnya Rena adalah anak dari Andin dan juga Roy.
Atau justru anak kandung saya sendiri.
Dia pasti akan cari tahu terus soal masalah ini.
Saya rasa meeting hari ini sudah selesai ya.
Setiap kepala divisi mengirimkan laporannya via email saya.
Saya ada tugas buat kamu.
Mas, tolong kamu jangan berpikir seperti itu dong.
Mungkin aku mengandung anak orang lain.
Nino, kamu gak boleh nuduh sembarangan.
Dia nggak mungkin mengkhianati kamu.
Kalau gitu kamu jelasin sama aku.
Mbak memang gak punya bukti ya, Elsa.
Nindi juga udah meninggal.
Tapi Mbak punya harga diri.
Dan Mbak bersumpah kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh.
Kalau apa yang dibilang sama Al.
Adalah kenyataan yang sesungguhnya.
Berarti benar Andin.
Apa yang sudah kamu lakukan dulu.
Itu benar benar terjadi.
Kamu dan Roy.
Memang kenyataannya sudah selingkuh, Andin.
jangan terlalu sakit saat itu

Telepon Andin.
Bahaya kalau dia bilang ke Andin.
Kalau Rena adalah anak kandung Andin.
Andin kan belum tahu soal ini.
Ternyata kamu memang selingkuh dalam pernikahan kita, Andin.
Padahal tadinya aku sempat yakin.
Kalau aku sudah salah menilai kamu.
Aku sempat berharap.
Kalau anak di kandungan kamu.
Benar-benar anak aku.
Apa maksudnya Nino kirim pesan ini ke Andin?
Lagian kalau misalkan Rena itu anaknya.
Dia mau apa?
Mau merawat Reina.
Setelah menelantarkan Rena begitu aja.
Sekarang dia mau ngambil Rena lagi.
Jangan pernah berharap El Nino Prasetya.
Lagi pula Reina adalah anaknya Roy.
Andin gak perlu lihat chat.
Dari Nino. Gue juga.
Mau Nino seenaknya menghubungi Andin lagi.
Sejauh apa Elsa cerita bahwa Rena itu anak kandung Andin?
Dan ke siapa aja dia cerita.
Gue harus tahu.
Lebih baik gue telepon Elsa, tanyakan langsung sama dia.
Nino belum hubungin gue lagi.
Apa sulit buat Nino untuk percaya lagi sama gue?
Apa Nino mau cari kebenaran dari orang lain?
Apa jangan-jangan Nino udah nanya ke Al soal Reina?
Kenapa kamu bilang ke Nino kalau Rena itu anak kandungnya Andin?
Bukannya dulu kamu takut sekali kalau Nino tahu soal hal ini.
Kenapa kamu berubah pikiran?
Apa mau kamu, Elsa? Saya.
Saya terpaksa, Al.
Karena Nino selama ini desak saya.
Nanyain soal keberadaan anaknya Mbak Andin.
Dia mengancam saya untuk bercerai.
Biar Nino tahu kalau Reina itu adalah anak Roy.
Biar dia sadar.
Kalau selama ini dia cuma buang-buang waktu mengharapkan sesuatu yang sia-sia.
Kamu cerita ke siapa lagi?
Saya sih cuma bilangnya ke Nino.
Tapi nggak tahu deh.
Nanti Nino kasih tahu ke mama papanya atau ke mama papa saya.
nah kita akan berbicara
Halo? Halo?
Sekarang kuncinya di kamu, Al.
Selama kamu menganggap Rena itu adalah anak Roy.
Nino gak akan punya kesempatan.
Untuk mengakui Reina sebagai anaknya.
Ada apa, Pak Rafael?
Tadi saya dari kelasnya Bu Andin.
Tapi Bu Andinnya nggak ada.
Bu Tari ngeliat Bu Andin nggak?
Bu Andin hari ini nggak ngajar, Pak.
Bu Andin mengalami musibah saat perjalanan kembali dari Bandung kemarin.
Makanya tadi suaminya minta izin supaya dia nggak ngajar hari ini.
Karena dia masih sakit, Pak.
Musibah apa ya, Bu?
Kemarin, Bu Andin sempat hilang kontak.
Kabarnya sih dia jatuh, Pak.
Untungnya sudah ditemukan.
Pak Rafael, saya permisi dulu ya, Pak ya.
Saya masih ada kelas.
gue coba telepon andin kali ya
Coba telepon Andin kali ya.
Gue tanya Elsa aja deh.
Ngapain nelfon gue?
Halo.
Saya mau tanya. Saya dengar.
Apa itu benar?
Mbak Andin dibawa ke rumah sakit, tapi kata mama papa udah.
Udah mendingan kok, udah baik-baik aja sekarang.
Dan sekarang lagi istirahat aja di rumah.
Kalau Andin baik-baik aja.
Saya boleh minta alamatnya Andin nggak?
Saya kirim ya ke kakak alamatnya.
Makasih ya, Sa.
Jalan Alamanda nomor 5.
Udah pulang sekolah.
Alhamdulillah mah udah baikan.
Punggungnya udah enak?
Karena di rumah aja kali ya.
Kan biasa produktif kan.
Harus tetap di rumah.
Jangan banyak bergerak ya.
Mama tahu kamu pasti bosan sekali.
Demi kebaikan kamu lah.
Dan mama cepat sembuh.
Iya sayang, makasih ya, Nak.
Siapa ini yang teleponnya?
Ada apa telepon saya?
Ini di depan ada tamu.
Namanya Pak Rafael.
Katanya sih mau ketemu Bu Andin.
Boleh masuk, Bu Bos?
Sebentar ya.
Tamu datang, namanya Rafael. Kamu kenal?
Oh iya, kenal kenal kenal Kak Rafael.
Dia dosen juga di tempat aku ngajar. Suruh masuk aja, mah.
Ya, suruh masuk aja. Temennya Andin ternyata.
Dosen di kampusnya Andin.
Siap, Bu Bos. Uya segera bukain gerbang.
Tuh lumayan, ada teman dosen kamu datang.
Lumayan bisa mengobati kebosanan kamu ya.
Ya udah, gimana? Eh, tapi jangan lama-lama ya.
Karena kan kamu tetap butuh istirahat.
Jadi ngobrol jangan terlalu lama.
Yaudah, kita anterin mama yuk.
Kamu turun dulu, sayang.
Bantuin mama ya.
Pelan-pelan. Rena buka pintu bisa.

krisin aduh kuda
Yang pinternya.
Dah, hati-hati.

Mama ya. Kak.
Makasih lo udah datang ke sini.
Kak Rafael tahu rumahku dari mana?
Tadi gue tanya Elsa alamat rumah lo.
Iya sih, handphone aku juga disitakan sama Mas Al.
Biar aku benar-benar istirahat.
Selamat siang, Tante.
Perkenalkan, nama saya Rafael.
Saya Rosa, mama mertuanya Andin.
Dan ini Reina, putrinya Andin.
Din, ini anak lo yang lo ceritain waktu itu?
Wah, cantik banget ya.
Bilang makasih dong.
Saya sama Andin dulu itu teman kuliah.
Jadi saya sama Andin udah deket banget.
Ya, saya sama Andin udah seperti abang sama adek.
Oh, I see. Pantas kalian tampak terlihat sangat dekat.
Ya, Kak, silahkan duduk.
Udah, Rafael, tante permisi dulu ya.
Cucu oma. Eh, kamu yang bawa deh.
Nah, duduk sayang.
Copot sepatunya ya.
Bisa copot sendiri sepatunya?
Ayo cepat cepat ya. Eh, cepat cepatnya, sayang.
Aku mau main sepeda sama Om Baik.
Rena mau main sepeda sama Om Baik.
Nanti aja ya lain waktu ya kalau Om Baik lagi main ke sini.
Kalau sekarang Om Baik pasti lagi sibuk kerja.
Oma tanya dulu Oma.
Siapa tahu Om Baik bisa. Sekarang Oma telepon Om Baik ya. Yaudah.
Oma coba telepon Om Baik.
Ya, sebentar ya.
Sini dong, duduk sini.
Baik, om baik.
Bicara sama kamu. Sebentar ya. Halo, Om Baik. Om Baik mau temanin aku main nggak?
Rena, boleh aja, tapi sekarang Om lagi agak sibuk.
Ya sibuk ya, Om.
Nanti kalau Om ada waktu, Om telepon Rena ya.
Dadah, Om Baik.
Oma, Om Baik gak bisa.
Katanya Om Baik sibuk.
Yaudah, gak apa-apa.
Om Baik kan emang lagi sibuk kerja.
Dia sudah terbiasa sama om baiknya.
Yang selalu siap anytime Rena minta ketemu.
kau bingung kalau cewek
so aduh pu
Oh, jadi gitu.
Lo terjatuh ke jurang gitu di sana.
Tapi untungnya ada orang baik juga yang nolongin aku.
Dan alhamdulillahnya Mas Al juga cepat sekali nemuin akunya.
Dari coffee shop sebelah kampus kita.
Biar lo cepet sembuh.
Dan cepet ngajar lagi.
Ya Allah, terima kasih.
Banyak loh, Kak.
Tahu aja sih kesukaan aku itu.
Jadi keinget pas di cafe itu sih.
Ada kejadian sih sebenarnya.
Aku belum sempet ke sana lagi sebenarnya.
Pernah kehilangan anting.
Iya, tapi gak tahu sih spesifiknya hilangnya di mana.
Di luar atau di dalam.
Yang pastinya anting itu hilang di kafe itu.
Wah, kebetulan banget, Din.
Gue juga pernah nemuin anting di sana.
Kok bisa kebetulan sekali ya?
Nanti sampai rumah.
Terus langsung gue kirim ke lo.
Ya kalau ternyata anting itu punya lo.
Besok gue bawain ke sini.
Terima kasih banyak ya, Kak.
Yaudah, kalau gitu gue balik dulu ya.
Cepet pulih ya, Andin.
Selamat siang, Pak Al.
Ada keperluan apa anda ke sini?
Saya ke sini cuma jenguk Andin, Pak.
Karena saya dengar dari Bu Tari kalau Andin kena musibah.
Oke, terima kasih banyak ya.
Kemungkinan besok saya ke sini lagi, Pak.
Saya mau antar anting Andin yang terjatuh.
Ya, itu kalau emang benar anting itu punya Andin ya, Pak.
Tapi saya pastikan dulu ke Andin.
Jadi Andin pernah kehilangan anting di kafe deket kampus.
Dan kebetulan saya yang menemukan anting itu di parkiran kafe.
Sebenarnya selama ini saya nggak pernah tahu anting itu punya siapa.
Tapi tadi Andin bilang ya kemungkinan kalau anting itu punya dia.
Terima kasih ya.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kamu dari mana?
Katanya nggak kerja.
Tapi kok pergi?
Saya ada kerjaan mendadak tadi.
Kamu kenapa keluar kamar?
Kenapa terima tamu?
Ya, Rafael mau jenguk aku.
Terus Mas Adi udah nyampe di sini.
Masa aku gak keluar kamar?
Nggak bisa besok.
Ya aku juga gak tahu apa-apa, Mas.
Aku juga gak nyuruh dia datang.
Handphone aku aja kamu sita.
Saya cuma minta kamu istirahat ini.
Susah banget disuruh istirahat.
Saya nggak minta kamu kerja yang berat-berat kok.
Ya, aku cuma bosan aja di kamar.
Andini Karisma Putri bisa nggak bantah saya?
Handphone aku mana?
Aku boleh minta nggak? Aku.
Kalau kamu nggak mau istirahat, itu urusan kamu.
Kalau kamu nggak sembuh-sembuh, jangan pernah ngerepotin saya.
Mas Al lagi kenapa sih?
Apa dia lagi ada masalah di kantornya?
Kamu ada apa sih?
Pulang-pulang kok marah-marah.
Suara kamu tuh kenceng sekali.
Kedengeran sampai ke dalam.
Nggak ada apa-apa.
Aku masih orang kerja bentar ya.
Oma. Ya sayang.
Mama papa berantem lagi ya?
Enggak sayang, enggak berantem.
Papa.
Nanti kalau papa marahin kamu gimana?
Rena mau bicara sebentar aja sama papa.
Boleh kan, Oma? Kenapa gue jadi marah-marah?
Tenangin diri lo.
Kalau papa sama mama berantem.
Papa harus minta maaf.
Makasih ya, Pa.
Papa terlalu kalut.
Papa terlalu cemas sama apa yang ada di pikiran Papa.
Papa takut akan kenyataan.
Kamu tadi udah kasih tau alamatnya Andin.
Ini saya baru dari sana.
Gimana kondisinya Mbak Andin?
Andin sehat kok.
Rencananya saya mau ke sana lagi.
Kalau memang benar anting itu antingnya Andin.
Kamu tahu nggak, Sa?
Ini kebetulan banget loh.
Beberapa hari lalu.
Saya itu menemukan anting di parkiran Stamford Coffee.
Ya, jadi kemungkinan besar.
Kayak anting berlian mutiara gitu deh.
Jangan-jangan anting itu.
Anting gue yang waktu itu mau dibalikin ke mama sama Mbak Andin.
Ini mama mau kasih tahu kamu.
Mama ketemu sama Andin.
Dia katanya mau ngasih antingnya sekarang.
Pengen tahu bentuknya kayak gimana?
Udah dulu ya, Sa.